Makmur, buat hidup wajar aja susah.
Bukan cuma tanaman yang tumbuh subur, hutang juga tumbuh subur.
Buat ngawinin yang besar, buat nyekolahin yang kecil.
Buat beli pupuk, buat belanja obat anti hama.
Terus juga buat bertahan hidup waktu gagal panen.
Atau ketika harga jual hasil tani sedang terjun bebas.
Ya sudah, sekarang kalian pergi.
Punten. Mangga.
Nitip buang bekas seblaknya.
Mudah-mudahan lamaran kerja kamu diterima.
Mau pulang, udah lama mainnya.
Mau nyari anak saya main.
Gak tahu ke mana, sebentar lagi waktunya ngaji.
Tadi Akang mau dibegal.
Terus Akang lapor polisi?
Siapa yang mau dilaporin?
Begalnya atuh, Kang.
Mega itu siapa, Akang nggak tahu.
Bingung laporin ke polisi.
Begalnya pakai topeng ninja.
Kasih tahu aja tempat Akang mau dibegal.
Biar polisi ke sana nyari begalnya.
Nanti kalau polisi udah sampai sana, begalnya nggak tahu udah pergi ke mana.
Enggak, memangnya ke mana?
Kalau tahu mah buat apa saya nanya?
Tadi nggak bilang mau ke mana?
Akang gak akan ketemu sama Bega lagi.
tak usah makasih

ayaknya kutut emi ke dahgian jaig delivering desink twiss
Ayah dan ibumu mencari-cari kian kemari.
Rupanya kamu ada di sini.
Sebentar lagi waktunya kamu mengaji.
Pabrik dodol di Garut kan banyak.
Pabrik dodol Tamasya.
Ada orang dalam?
Kenapa kalian gagal?
Karena nggak ada biaya, makanya dia cari kerja.
Kalau tanah kita nggak jadi dibeli sama developer Jakarta.
Kamu juga nggak akan ada biaya buat masuk kuliah.
Tanah kita jadi dijual kan?
Jadi, kalau yang lain juga mau.
Masalahnya, ada beberapa orang yang nggak mau.
Salah satunya bapak teman kamu.
Padahal dia juga butuh biaya buat anaknya masuk kuliah.
Bos Jakarta nggak mau nunggu lama-lama.
Saya udah ada persetujuan dengan investor.
Kalau sampai proyek ini batal.
Satu, sayang peluang bisnisnya.
Dan yang kedua, mereka nggak akan percaya lagi sama saya.
Besok jangan sampai gagal lagi.
Warga yang nggak mau ngejual tanahnya alasannya kenapa?
Nggak butuh uang?
Kata bapaknya Hesti.
Nanti tanya di mana?
Pikiran Bapak sebetulnya juga gitu.
Tanah kita sudah nggak bisa buat hidup makmur.
Jangankan buat hidup makmur.
Buat hidup wajar aja susah.
Bukan cuma tanaman yang tumbuh subur.
Hutang juga tumbuh subur.
Buat ngawinin yang besar.
Buat nyekolahin yang kecil.
Buat beli pupuk.
Buat belanja obat anti hama.
Buat bertahan hidup waktu gagal panen.
Atau ketika harga jual hasil tani sedang terjun bebas.
Ya sudah, sekarang kalian pergi.
Waktu itu dia bilangnya gampang.
Tapi faktanya nggak begitu.
Kang Mus ke mana?
Saya ada perlu.
Kerja yang ada uangnya aja atuh.
Belum ada yang ngasih job macul.
Kalau Akang nggak kerja, kita mau makan apa?
Kalau nggak ada yang ngasih kerjaan.
Akang mau kerja apa?
Ke masjid nggak ada.
Terus saya nyusul ke rumahnya.
Nggak ada juga.
Kan kamu nggak nanya apa-apa. Kang Mus ke mana?